Kita coba untuk melihat bagaimana kemudian kasus ini juga kental dengan nuansa politik.
Kita tidak bisa pungkiri bahwa saat kasus ini mulai bergulir begitu.
Sampai tadi pun juga Ratna Sarumpait juga mengatakan bahwa ini unsur politiknya cukup kental terasa di situ.
Anda bagaimana? Apakah sepakat dengan klien Anda ini atau seperti apa?
Kalau saya melihat memang dari awal memang kasus ini kan di tahun politik, otomatis pasti ada politiknya.
Saking ada politiknya kita tahu sendiri bahwa sampai di debat presiden sendiri dibawa oleh Pak Jokowi kan.
Ya, itu bukti politisasi dari kasus ini.
Tapi Jokowi kan pernah mengatakan bahwa mereka berteman begitu.
Iya, tapi kan ini kan pertanyaan tadi kan ini kan politisasi.
Ya kami merasakan adanya politisasi itu.
Ini politisasi menurut Anda begitu?
Ya, politisasi itu pasti ada menurut kami sih. Apalagi ini di tahun politik.
Di bagian yang mana yang menurut Anda ini politisasi?
Dengan di setiap ada perdebatan antara 01 dan 02, selalu saya lihat, kita melihat ya, ketika sudah ini selalu kasus Ratna Sarumpaet selalu dibawa-bawa.
Ke Bang Nyarwi, kalau kita lihat tadi kan juga cukup menarik ya.
Bagaimana di awal persidangan Ratna tadi juga meminta jeda begitu kepada hakim.
Dan juga ada dua kali.

Ini komunikasi komunikasi yang disampaikan selama persidangan tadi ini, Anda menangkapnya seperti apa?
Apa pesan pesan politik tertentu yang disampaikan atau apa?
Ya, sebelum ke sana ya Ferdi ya.
Kasus yang menimpa Bu Ratna ini kan ada dua peristiwa sekaligus.
Yang pertama peristiwa hukum.
Artinya semua konstruksi narasi itu adalah narasi hukum.
Bisa dilihat dari sudut pandang tergantung tadi misalnya ada beberapa pasal yang mau dikenakan di situ.
Yang kedua, ini juga tidak lepas.
Dari konstruksi atau realitas politik.
Dia sebagai realitas politik.
Dalam artian kita tahu ya track record Bu Ratna.
Ya, beliau aktivis dan kebetulan dekat dengan.
Dua artinya sebelum dan walaupun tidak resmi sebagai tim kampanye, tapi dalam beberapa kegiatan misalnya ganti presidennya aktif di sana.
Dan kebetulan kalau kita flashback, Bu Ratna ini juga aktor.
Ya, kita tahu Bu Ratna juga aktor dalam berbagai sinema.
Nah, saya mau mengatakan begini.
Terlepas soal konstruksi hukum ya.
Panggung yang menimpa Bu Ratna atau panggung yang beredar terkait dengan Bu Ratna.
Ini kemudian bukan hanya panggung Bu Ratna.
Tetapi peristiwa juga ini panggung politik.
Jadi dalam artian apalagi misalnya Bu Ratna mengkonfirmasi bahwa apa yang disampaikan itu hoax.
Itu saya pikir titik tolak.
Bagaimana kemudian kata hoax ya ini menjadi komoditi politics.
Komoditi politik yang kemudian bisa dikapitalisasi.
Kubu 01.
Dan banyak argumen kalau kita simak dari tim TKN misalnya menyebutkan itu bagian dari bukti.
Bahwa 02 katanya memainkan yang disebut dengan propaganda Rusia atau ada istilah Firehouse of Falsehood.
Jadi apa namanya, menyemburkan istilahnya semburan ujaran hoax atau ketidakbenaran.
Sebenarnya yang menarik adalah karena ini melalui proses yang panjang.
Dan di situ ada sosial media.
Juga melibatkan persebaran informasi antar elit ya.
Dan itu sampai Pak Prabowo konferensi pers misalnya.
Bagaimana peristiwa Bu Ratna ini dikomunikasikan terus.
Sampai kemudian 2 Oktober atau 3 Oktober ya Pak.
Dan kemudian bahkan dalam debat juga dibawa kembali bahwa apa namanya hoax itu ternyata capres 02 kata Pak Jokowi misalnya tidak hati-hati.
Atau istilahnya ada itu dijadikan bukti bahwa apa namanya.
Pekaan atau ketidak selektif dalam melihat fenomena hoax itu digunakan untuk mengetek Pak Prabowo misalnya begitu.
Nah, sebenarnya yang mungkin menarik, Ferdi ya, dalam konteks ini.
Saya melihat ada istilah yang mungkin ini saya gunakan.
Jadi ini dianggap hoax atau ketidakbenaran.
Dan kemudian beredar terus menerus.
Nah, ini menjadi peristiwa hukum tersendiri sebenarnya kalau itu dilihat sebagai peristiwa hukum.
Tetapi ternyata berhenti di Bu Ratna.
Tapi yang saya maksudkan adalah Bu Ratna di sini sebagai aktor sentral.
Entah dalam konteks peristiwa hukum atau peristiwa politik.
Nah, dalam konteks peristiwa politik.
Nah, ini kemudian implikasi dan konsekuensi karena ada asosiasi dengan tim yang ada di kubu Pak Prabowo misalnya.
Selalu menjadi apa namanya komoditi yang bisa digunakan untuk misalnya mengetek 02 atau dan semua.
Asumsi bahwa atau misalnya serangan serangan.
Bahkan di beberapa diskusi itu dijadikan salah satu indikator.
Bagaimana 02 katanya menerapkan propaganda Rusia atau firehouse of falsehood di situ.
Dan Bu Ratna sebagai salah satu indikator di situ.
Oke, berarti memang kedekatannya atau indikasi kedekatan dengan kubu 02 ini cukup dekat begitu ya.
Tapi kemudian katanya juga tidak ada komunikasi yang terjalin selama ini.
Itu bagaimana sebenarnya?
Ya, selama ini memang tidak ada kita komunikasi sejak.
Sejak ditangkap tanggal.
Itu tidak ada komunikasi sama BPN.
Dan tapi sepanjang yang saya ketahui bahwa beliau ini memang Ibu Ratna Sarumpaet itu memang merasa bersalah banget. Gitu.
Beliau merasa bersalah banget dan menyesal.
Makanya saya pikir acungan dua jari tadi itu tunjukkan itu.
Untuk mewujudkan kebersalahan beliau.
Menyatakan kembali penyesalan beliau menyampaikan pesan itu sebenarnya.
Untuk menyaksikan video lengkapnya, klik link di bawah ini.